Good morning, masih bersama Anda.
Meski sudah diturunkan tim gabungan untuk pemadaman kebakaran hutan dan lahan di Gunung Ringgit.
Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur terus membesar hingga merambat ke wilayah lainnya.
Selain keterbatasan alat, faktor lokasi kebakaran yang curam membuat tim gabungan kesulitan untuk menjinakkan api.
Mereka berharap pemerintah pusat melakukan pemadaman lewat udara untuk mencegah api merambat ke kebun kopi rakyat.
3 hari sudah kebakaran hebat di hutan Tahura di Gunung Ringgit, Desa Jatiarjo, Kecamatan Prigen, Kabupaten Pasuruan melanda.
Kepulan asap terus terlihat dari permukiman warga di desa setempat hingga terlihat Minggu pagi tadi.
Bahkan lahan rumput ilalang dan beberapa tanaman cemara gunung tak bisa diselamatkan dari amukan api.
Medan kebakaran ini cukup terjal hingga sulit untuk ditempuh dengan jalan kaki.
Anggota Kodim 0819 Pasuruan dan Polres Pasuruan, serta dibantu relawan dan dibeku petugas Tahura dan Perhutani terus melakukan pemadaman dengan alat seadanya.
Menurut salah satu relawan, untuk pemadaman yang di lokasi dapat ditempuh bisa teratasi, namun sebaliknya di wilayah curam seperti tebing, si jago merah terus berkobar hingga merambah ke wilayah lainnya.
Bila ditotal hingga mencapai ratusan hektar lahan.
Terbesar sejak kapan kebakaran?
Ini sudah mulai 3 hari yang lalu terbakarnya dan sampai detik hari ini.
Belum juga padam.
Upaya pemadaman yang dilakukan oleh warga sekitar?
Ya, pemadaman kalau warga sekitar ini secara manual, dan untuk yang seperti saat ini Anda lihat ini.
Ini masih kesulitan untuk kita karena medannya seperti ini, jadi susah.
Jadi butuh yang mungkin pakai yang helikopter itu.
Mereka meminta tim BPBD pusat turun tangan untuk mengatasi kebakaran di Gunung Ringgit terparah selama 3 tahun ini dengan cara helikopter.
Apalagi api nyaris ke perkebunan warga yang tertanami kopi dan pepohonan.
Irsa Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.